Breaking News. Persiapan pengambilan sumpah Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia. Ketua DPR yang akan diambil sumpahnya dipersilakan menempati tempat yang
Ketua Mahkamah Agung dipersilakan menempati tempat yang telah ditentukan.
Pengambilan sumpah Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Sisa masa bakti 2014-2019 dimulai.
Diawali dengan pembacaan petikan keputusan pimpinan DPR RI.
Keputusan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Garis miring 2 garis miring 2000.
Penetapan pemberhentian dan pergantian Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Surat dari DPP Partai Golongan Karya.
Nomor B 857 garis miring Golkar.
Garis miring 11 garis miring 2000.
Tanggal 21 November.
Pemberhentian dan penggantian Ketua DPR RI.
Dan seterusnya.
Keputusan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Tentang penetapan pemberhentian dan penggantian Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Pertama, menetapkan pemberhentian dan penggantian Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Dari fraksi Partai Golongan Karya, yaitu Dr. Haji Ade Komarudin MH, nomor anggota.
Diganti oleh Dr. Andes Setya Novanto AK, nomor anggota 300.
Kedua, susunan pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Masa keanggotaan tahun 2014-2019 menjadi sebagai berikut.
Ketua Dr. Andes Setya Novanto AK, nomor anggota 300, fraksi Partai Golongan Karya.
Nomor anggota 347, fraksi Partai Gerindra.
Wakil Ketua Korinbang, Dr. Agus Hermanto.
Nomor anggota 423, Fraksi Partai Demokrat.
Nomor anggota 482, Fraksi Partai Amanat Nasional.

Berlaku pada tanggal ditetapkan. Ditetapkan.
Tanggal 30 November.
MSc. Rohaniwan.
Silakan menempati tempat.
Yang telah ditentukan.
Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
wakil ketua durham
Sebelum memangku jabatan Ketua Dewan Perwakilan Rakyat.
Saudara wajib bersumpah menurut agama Islam.
Apakah saudara bersedia?
Patut saya ingatkan bahwa sumpah yang akan saudara ucapkan.
Mengandung tanggung jawab terhadap bangsa dan negara Republik Indonesia.
Tanggung jawab memelihara dan menyelamatkan Pancasila dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Sumpah ini adalah janji terhadap Tuhan Yang Maha Esa.
Dan manusia yang harus ditepati dengan segala keikhlasan dan kejujuran.
Saya harap saudara mengikuti dan menirukan kata-kata saya dengan hikmat.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Dengan berpedoman kepada Pancasila.
Dengan berpedoman Pancasila dan Undang.
Dan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia Negara Republik Indonesia tahun
Dalam menjalankan kewajiban. Dalam menjalankan kewajiban.
Akan bekerja dengan sungguh-sungguh. Akan bekerja dengan sungguh-sungguh.
Demi tegaknya kehidupan demokrasi.
Dengan kehidupan demokrasi.
Serta mengutamakan kepentingan negara.
Kepentingan bangsa dan negara.
Kepentingan bangsa dan negara.
Daripada kepentingan pribadi.
Daripada kepentingan pribadi.
Aspirasi rakyat yang saya wakili.
Aspirasi rakyat yang saya wakili.
Republik Indonesia. Dan Kesatuan Republik Indonesia. Ulangi, dan negara.
Indonesia. Dan kepentingan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Diulangi, dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Persiapan penandatanganan berita acara sumpah.
Penandatanganan berita acara didahului oleh Ketua DPR yang baru dilantik.
Dan terakhir oleh Pelaksana Harian Ketua Mahkamah Agung.
Rohaniwan dipersilakan kembali ke tempat semula.
Pemberian ucapan selamat oleh PLH Ketua Mahkamah Agung dan para Wakil Ketua DPR.